Para penduduk kota Kiev memadati stasiun untuk segera meninggalkan kota.
Di saat pasukan Rusia semakin dekat ke ibu kota Ukraina tersebut.
Para penduduk akan berangkat menuju kota Lviv yang terletak di Ukraina bagian barat.
yang berdekatan dengan perbatasan dengan Polandia. Поезд забит полностью на Львов. Мы 10 минут назад пришли, уже попасть не можем. Ждем, не знаю, никто не знает, все ожидают. Попадем, не попадем, ничего не могу вам сказать. Sementara itu, kereta yang penuh penumpang terus datang.
Rabu. Ratusan orang pergi mencari perlindungan setelah kondisi di Kiev semakin berbahaya. Kereta dari Kiev menuju Lviv menempuh waktu perjalanan sekitar 12 jam dengan penumpang di antaranya adalah anak-anak. Para penumpang yang tiba di stasiun kereta api Lviv dibantu oleh para relawan. Salah satu di antaranya adalah Lev Franco. Franco masih berusia 16 tahun dan merupakan anggota Palang Merah Ukraina.
Akibat serangan Rusia. UNHCR memprediksi 4 juta orang akan mengungsi dari Ukraina dalam waktu dekat.